Nantikan Games Plus Competition segera.
David diajar orang.
Saya lagi OTW mau ke.
Situ.
Saya belum kasih tahu.
Tapi dia udah tahu kalau David dihajar orang.
Saya yang kasih tahu.
Tempat-tempat yang dulu kita tinggalkan.
Adalah tempat-tempat yang diinginkan banyak orang.
Mereka sekarang seperti kita dulu.
Tahu bisnisnya seperti apa.
Tahu juga resikonya seperti apa.
Ya sudah, biarkan saja.
Beda waktu, beda pelaku.
untuk mengetahui asal rindaku
Saya mau ditodong.
Jangan balik lagi ke terminal.
Sedang mau ada perang.
Terminal mau diserang.
Kalau ketemu lagi di sana.
Sambil nunggu yang lain.
David dihajar orang.
Di tempat kita biasa kumpul.
Saya lagi otw ke sana.
David dihajar orang.
Gak tahu, orangnya udah pergi.
David diajar orang.
Mau ke situ?
Saya belum kasih tahu.
Tapi dia udah tahu kalau David dihajar orang.
Saya yang kasih tahu.
Selamat pagi, Bos.
Kamu suka masak?
Perempuan bisa masak mah biasa atuh, Bos.
Ngeracik bumbunya kan susah.
Takarannya juga harus pas.
Antara garam, bawang merah, bawang putih, dan yang lain.
Bumbunya nggak ngeracik sendiri.
Pakai yang udah jadi dalam.

Punten. Mangga. Bos.
Gak tahu cuma karena terasa sakit aja atau jangan-jangan tulang iganya patah.
Hari ini kamu nggak usah operasi atau mencari calon anggota baru.
Kamu ke tempat kerja kamu yang sebenarnya, kafe.
Kalau nanti ketemu Junaidi, bilang ke dia.
Mulai besok, kamu keluar kerja dari kafe.
Kemudian full time bekerja sebagai profesional di bidang kejahatan.
Dengan spesialisasi comot dompet alias tukang copet.
Tapi poster kamu akan saya cetak dalam jumlah banyak.
Ada tulisan di bawahnya.
Saya akan cetak dalam jumlah banyak.
Dan akan saya sebarkan ke berbagai pelosok kota Bandung.
Kang, David dihajar orang.
Tapi kayaknya orang yang ngehajar Ocai sama Memet juga.
Soalnya cara nyerangnya sama.
Sama-sama meeting dari belakang.
Terus bagian yang diserang juga sama.
Sama-sama mukul rusuk.
Udah tiga orang yang saya hajar.
Tadi dibawa Yayat sama Akim ke rumah sakit.
Bang Edi jangan sampai tahu.
Kamu mau balik ke pasar lagi?
Soal orang baru gimana?
Kemarin saya udah langsung nyari.
Nanti siang ada yang mau datang.
Jangan cuma dua orang.
Kita butuh lebih banyak.
Saya ngurus terminal dulu sebentar.
Tasik, Tasik, Tasik.
Kelapa, kelapa, kelapa. Aman?
Idan.
Gak tahu. Didan.
Kehilangan Andre.